Tapi sebagai pelatih klub, apa tujuan klub dibikin?
Memperkuat tim nasional. Sekelasnya pelatih.
Ya saya tidak usah sebut nama.
Dia minta pemain minimal 30 dan 35 malahan, minta ke owner klub.
Masa sih nggak ada plan A dan plan B?
Kami hanya butuh 2 minggu turnamen AFF.
Itu yang Pak Ketum sesalkan gitu.
Ya kami yang di lapangan yang jadi sulit.
Yang kedua, pembinaan adalah fokus kita.
Mana yang lebih bagus?
Main antar klub di Indonesia dengan main antar negara yang diperani oleh pemain kita.
Pemain itu kembali ke klub, naik.
Siapa yang kenal Taufani?
Siapa yang kenal Haikal?
Juara di SEA Games, dia kembali ke klub.